Berarti besok papa nggak bisa anterin aku ke sekolah dong.
Iya, gak apa-apa ya.
Kan papanya lagi jagain mama di rumah sakit.
Yaudah sekarang lebih baik jam segini nih.
Rena bobo yuk, biar besok ke sekolahnya fresh.
Pesen taksi online aja deh.
Bisa kali nongkrong dulu sama kita-kita.
Mending balik bareng gua.
Lo jangan kurang ajar ya.
Menurut lo gue tuh cewek apaan, hah?
Ya tukang mabuk lah.

Papa cuma minta.
Andin gak salah.
Tapi dia selalu menderita.
Menderita terus.
Ternyata senyum dan tingkah lucu kamu itu.
Menyimpan pengalaman batin yang sangat berat yang kamu hadapi sejak dulu.
Memanggil namamu.
Masih denger tau, Mas.
aku masih denger tau mas
Aku ya? Tak mau ku melepas dirimu untuk.
Selamanya.
Dengarkanlah aku, ku sebut namamu.
Mama segera sembuh ya, Pa.
Makanya Rena tolong doain mama ya.
aku selalu berharap
Udahin kok. Soalnya aku sama Dada Askara udah kangen banget sama mama.
Sama papa juga aku kangen.
Iya, papa juga kangen sama Rena, sama Askara.
Rena di situ sama siapa?
Sama Tante Jessica, Pa.
Boleh Papa bicara sebentar?
Kamu tolong temani Rena sebentar.
Saya masih harus jaga Andin di rumah sakit.
Pasti Mas Al, Mas Al tenang aja.
Selama aku dibutuhkan, aku pasti menjaga anak-anaknya Mbak Andin dan Mas Al.
Terima kasih ya.
Kita video callnya udahan dulu ya.
Masih harus istirahat.
Takutnya kalau kita ngobrol terus nanti mama nggak bisa tidur.
Ya udah ya, Pa.
Salamin buat mama ya.
Dari aku sama Dede Askara.
Tolong sampaikan juga ya salam aku untuk Mbak Andin.
Tolong diberi semangat.
Agar lekas sembuh.
Selamat tidur, sayang.
Untuk sementara aku izin tinggal di Pondok Pelita dulu boleh, Mas?
Udah istirahat.
Kamu pikir saya nggak bisa senyum ya?
Ya meskipun sama kamu jarang sih.
Udah istirahat.
Biar cepat sembuh.
Ren.
Lebih baik kamu istirahat aja.
Kamu pulang aja, Ren.
Kan ada kami di sini yang jagain Andin juga.
Ada Al juga di dalam kan.
Udah kamu istirahat aja.
Besok aja kamu ke sini lagi.
Baik kalau gitu.
Terima kasih sebelumnya.
Tadi saya belikan makanan untuk bapak dan ibu.
Nanti juga ada orang yang mau nganterin obat untuk Pak Al.
Saya mungkin nitip ke bapak atau ibu.
Kalau gitu saya permisi.
Waalaikumsalam warahmatullahi.
Kamu belum makan kan?
Randy beliin apa tuh?
Mungkin malam ini Bella lagi nemenin Reina dan Askara tidur kali ya.
Setelah seharian dia bantuin jaga dan ngasuh mereka.
Bella kecapean gak ya jagain mereka?
Ah, saya chat aja deh.
Dia seharian ini.
Berarti besok papa gak bisa anterin aku ke sekolah dong.
Iya, gak apa-apa ya.
Kan papanya lagi jagain mama di rumah sakit.
Yaudah sekarang lebih baik jam segini nih.
Rena bobo yuk.
Biar besok ke sekolahnya fresh.
Nanti apa ya, Tante Jessica sama Encus aja yang nganterin Rena ke sekolahnya.
Gak apa-apa ya?
Tapi aku mau berdoa dulu ya.
Ya Allah, semoga mama cepat sembuh.
Biar aku, Mama, Papa, dan Dede Askara bisa kumpul dan tidur bareng lagi ya Allah.
Dan semoga papa cepet sembuh lagi ingatannya.
Tante Jessica bangga deh sama Rena.
Pinter doain mamanya.
Karena Rena doain mama, insya Allah.
Allah dengar doa Rena, Mama jadi cepet sembuh deh.
Soalnya aku udah kangen banget sama papa sama mama.
Aman ya berarti ya kita ya malam ini ya. Kita bisa langsung tidur sekarang.
Hati udah tenang?
Yuk kita bobo yuk.
Hari yang cukup melelahkan hari ini.
Persoalan kantor belum selesai.
Masa iya sih aku harus nyerah dengan keadaan.
Perusahaan itu kan aku bangun dari nol.
Kalau aku nyerah, artinya harus mulai lagi dari bawah.
Gimana caranya ya bisa dapat investor yang mau menyuntikkan dananya?
Belum persoalan perusahaan selesai, aku masih kepikiran soal Riana.
Tadinya aku berharap banget ada Al.
Bisa jadi orang yang netral.